Seperti ini suasana Lebaran di tempat karantina COVID-19 di Gor Satria Purwokerto, Banyumas, Jawa Tengah.
Sunardi yang baru pulang dari Bandung tidak dapat bertemu istri dan anaknya di rumahnya di Sumbang, Banyumas.
Sunardi menemui istrinya, Rustinah, dan ketiga anaknya di tempat karantina yang dibatasi barikade besi.
Ya heboh kalau yang maksudnya yang zona merah gitu pada dilarang pulang gitu.
So, katanya sih penyakitnya dari daerah Jawa Barat itu DKI, padahal kan penyakitnya dari mana aja gitu.
Cuma yang kalau dari daerah zona merah itu pada dilarang pulang gitu sama tetangga.
Sunardi yang sehari-hari bekerja di Bandung yang termasuk zona merah.
Diminta untuk melakukan karantina selama 14 hari di Gor Satria sebelum pulang ke rumahnya.
Meski tidak nyaman, Sunardi sadar ia harus mengikuti protokol kesehatan.
Demi keselamatan keluarga dan tetangganya.
Di rumah. Kesadaran sendiri lah, Pak.
Menjaga untuk semuanya lah.
Gimana Pak Lebaran dengan situasi seperti ini?
Ya sebetulnya sih sedih Pak, udah jauh-jauh pulang kan ya.
Langsung ketemu keluarga.
Ya sebenarnya sedih, tapi kan untuk ini kan juga untuk menjaga semuanya.
Ya, biar semua selamat ya.
Iya, biar semua selamat.
Nanti juga ke depannya juga biar nggak ada masalah.
Hingga hari Minggu, jumlah pemudik yang dikarantina di Gor Satria Purwokerto sebanyak 152 orang.
Pemudik yang sudah menjalani rapid test dan dinyatakan tidak reaktif.
Akan mendapatkan surat keterangan dan boleh pulang untuk melakukan karantina mandiri.
Prosedurnya kalau di sini untuk diperbolehkan pulang itu yang sudah melampaui 7 hari di karantina ini.
Jadi kalau setelah
Nanti kita perbolehkan pulang.
Terlebih dahulu kita lakukan screening dan di rapid test di sini.
Setelah dinyatakan negatif. Negatif.
Boleh lanjut isolasi mandiri di rumah selama 14 hari.
Pemerintah Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah telah membentuk tim gugus tugas COVID-19 hingga di tingkat RT.
Jika ada warga yang mudik tidak melakukan karantina mandiri,
Akan dijemput paksa untuk dikarantina di sejumlah tempat yang sudah disiapkan.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.